Kau lihat ini, lihat tuh.
Itu si Juli baru selesai belanja.
Maksudnya abis pesen kue pernikahan.
Di trik A dan B kita udah gagal.
Gue masih punya ribuan peluru untuk ngancurin.
Juli mohon izinkan Juli menikah dengan Milo.
Bapak merestui kamu.
Makasih ya, Pak.
Dari siapa ini?
Kok nggak ada alamat pengiriman?
dari siapa ini
Kamu akan menyesal meminang Juli, Milo.
Karena pada akhirnya,
Juli akan menolak kamu.
Kamu hanya akan dipermalukan.
Karena keluarga kamu telah membuat ibunya mati.
Apa sih ini kok iseng banget gangguin gue?
Sekarang surat kaleng.
Tapi kalau kata orang sih.
Menjelang pernikahan pasti banyak banget gangguannya.
Gue rasa Julie harus tahu soal ini.
Kamu tau gak?
Iseng-iseng aku udah mulai ngedesain undangan pernikahan kita loh.
Kenapa kamu iseng-iseng? Kenapa nggak sekalian benerin?

Cuman kan aku pengen diskusi sama kamu.
Dulu.
aku pengen warnanya itu ungu
Pengen warnanya itu ungu.
Kok ungu?

Kamu masih aja percaya sama kayak gituan.
Ini ungunya bagus kok, Mil.
Dan yang pasti.
Aku pengen ngedesain gaun aku sendiri.
Kalau begini kenyataannya.
Juli antusias banget sama pernikahan kita.
Masa sih gue malah percaya sama telepon gelap dan surat kaleng itu?

rasanya gak mungkin lah
rasanya gak mungkin lah
Ini pasti kerjaan orang yang sirik.
Dan gak mau kita jadi nikah.
Dan orang itu adalah.
Alia.
Mil.
Kamu dengerin aku ngomong gak sih?
Oh iya, sorry, sorry. Aku dengerin kok. Aku dengerin.
Terus aku gak mau pernikahan yang mewah, Mil.
Yang banyak undangan, wartawan atau apalah.
Aku pengen upacara pernikahan yang sakral.
Dan hikmat buat kita berdua.
Aku juga punya mimpi yang sama.
Kalau pernikahan kita itu sakral dan hikmat.
Oke, trik A dan B sudah berjalan.
Tapi apa kamu siap sampai Z?
Ya siap dong, Di.
Kalau sampai kita meleset.
Aku tuh masih banyak banget plan.
jangan lupa aku masih banyak banget plan

Juga. Nah, tinggal gimana caranya kalau
Meleset. Aku masih punya banyak sekali.
langsung buang mobil aja ya pak
Langsung bawa ke mobil aja ya, Pak.
Pokoknya nanti kamu langsung ke rumah aku aja ya.
Nanti aku tunjukin semuanya.
Duh, kalau ngerem tuh bilang-bilang kali.
Di, kau lihat ini.
Itu si Juli baru selesai belanja.
maksudnya abis pesen kue pernikahan
Pesen kue pernikahan.
Di trik.
A dan B kita udah gagal.
Gue masih punya ribuan peluru untuk ngancurin lo.
Ada surat buat Bapak.
Нельзя.
Apa ya?
Saudara udah gak punya.
Tinggal Juli satu-satunya saudara aku.
Anak aku sendiri.
anak aku sendiri
anak aku sendiri
anak aku sendiri
anak aku sendiri
Dia dan orang tuanya bahkan hidup menumpang.
Jadi pasti dia akan melakukan apa saja.
Untuk mendapatkan Juli dan hartanya.
Dia bukan orang baik-baik.
Dia hanya orang yang mengambil keuntungan dari setiap hubungan.
Siapa yang ngirim surat ini?
Yang jelas dia tahu banyak soal Milo.
Dia tahu banyak soal akal bulusnya.
Oke, sekarang mari kita toast.
Untuk apa nih?
Untuk masa depan kita.
Dengan dua anak dan anaknya cowok semua.
Harus ada ceweknya dong.
Ya udah, dengan tiga anak.
Kamu tuh gelisah gak sih, sayang?
kan hari pernikahan kita udah semakin dekat.
Satu-satunya hal yang bikin aku gelisah.
Cuman kalau aku nggak bisa jadi
Dan ibu yang baik buat anak-anak kita nanti, Mil.
Ya kalau mau jujur,
Sebenarnya aku juga punya ketakutan yang sama.
Kamu tahulah sekarang aku seperti apa.
Dan aku kayak gimana.
Kalau kamu bahas tentang financial,
Milikku itu adalah milikmu juga, Mil.
Aku nggak tahu kenapa.
Setelah kita menikah.
Aku kayaknya pengen fokus jadi ibu rumah tangga deh.
Biar kamu aja yang pusing cari uang.
Permisi.
itu udah setelah forma
kita ga boleh
ada sedikit perkembangan
Saya kurang tahu siapa orangnya.
Manajer saya menemukan surat itu di meja kasir.
Jangan pernah percaya sama Julie.
Dia pasti akan meninggalkan kamu.